Kesorotan lain setelah hampir 5 jam artis Sandra Dewi selesai menjalani pemeriksaan penyidik Kejaksaan Agung.
Sandra diperiksa sebagai saksi atas kasus dugaan korupsi PT Timah yang melibatkan Harvey Moeis, suaminya.
Usai menjalani pemeriksaan, istri Harvey Moeis ini tak banyak memberikan komentar dan langsung meninggalkan gedung Kartika Kejagung.
Kejagung meminta kesaksian Sandra Dewi terkait sejumlah rekening yang berkaitan dengan suaminya.
Sandra di depan awak media meminta jangan membuat berita yang tidak benar.
Sementara itu, Direktur Penyidikan Jampidsus Kejaksaan Agung Kuntadi bilang Sandra Dewi diperiksa terkait rekening yang telah diblokir.
Tidaknya keterkaitan antara rekening yang diblokir Kejagung dengan kasus korupsi di PT Timah yang melibatkan suaminya Harvey Moeis.
Mana yang diduga ada kaitannya dengan tindak pidana yang dilakukan, diduga dilakukan oleh saudara HM, dan mana yang tidak terkait.